Mengkonsumsi kurma saat bulan Ramadan seakan menjadi kebutuhan tambahan dalam berbuka puasa.
Buah kurma segar memiliki kandungan air dan serat tinggi serta kandungan nutrisi yang aman dikonsumsi saat berbuka puasa.
Namun bagi penderita diabetes, Anda tidak boleh terlalu banyak mengkonsumsi kurma.
Karena kandungan gula yang tinggi bisa berpengaruh bagi kadar gula darah Anda.
Satu butir kurma yang setara dengan 7 gram memiliki kandungan kalori sebesar 20 kalori.
Sementara kandungan gula mencapai 4,5 gram.
Jangan sampai konsumsi kurma yang berlebihan justru berbahaya bagi penderita diabetes.
Bijak akan menjawab, kembalikan ke dokter Anda. Karena apa? Diabetes itu sendiri kan juga kita melihat banyak sekali tahapannya atau banyak sekali penggolongannya. Seperti misalnya orang dengan diabetes tipe 1 yang harus tergantung dengan insulin. Begitu pula dengan orang diabetes yang sudah terancam dengan misalnya gagal jantung.
Senada dengan Dr. Tan, Dr. Brahma Ishan, spesialis penyakit dalam mengatakan,
Penderita diabetes sebaiknya mengkonsultasikan keluhan diabetes ke dokter penyakit dalam sebelum berpuasa.
Sebaiknya jangan dekat kali dengan makanan porsi besarnya.
Gitu. Karena kalau dekat kali dengan makanan porsi besarnya, gulanya bisa cenderung langsung naik.
Dan satu lagi tipsnya adalah penyesuaian makan obat.
Kan. Nah, untuk itu pada pasien diabetes sebelum berpuasa sebaiknya kontrol dulu dengan dokternya.
Gimana nih makan obatnya gitu.
Lalu bagaimana dengan kurma kering?
Dalam 100 gram kurma kering yang biasa kita jumpai di pasaran,
Terkandung 285 kalori dengan 50 hingga 75 gram karbohidrat dan 5 hingga 7 gram serat.
Meski tinggi gula, kurma kering juga mengandung antioksidan, vitamin,
dan juga mineral.
Berikut adalah tips untuk mengkonsumsi kurma.
Penderita diabetes tidak boleh mengkonsumsi lebih dari dua buah kurma per hari.
Agar asupan gula per hari tidak berlebihan.
Kedua, kurma jangan dikonsumsi dengan cara dijus.
Karena dapat menghilangkan serat, sementara kadar karbohidratnya tetap.
Dan yang ketiga, jangan mengkonsumsi sekaligus dalam jumlah yang disarankan dalam satu waktu.
Agar kadar gula darah Anda tidak melonjak tiba-tiba.